Bapak dan anak Bapak sejak tadi sudah berada di sini, kan? Benar, Pak. Kenapa? Bapak bisa
Sholat kan? Waktu kecil saya belajar sholat dan mengaji di kampung, Pak. Nah, kenapa Bapak tidak sholat bersama yang lainnya tadi? Saya
Pak. Memangnya kenapa? Pengemis tidak boleh menghadap.
Apakah menurut perkiraan Bapak, saya pantas menghadap Yang Maha Suci dengan pakaian yang
Kotor dan najis seperti ini, Pak. Mari ikut saya ke rumah. Rasanya di sana ada sarung dan pakaian yang
Bisa Bapak pakai sebagai pengganti pakaian Bapak dan anak Bapak. Ayo, mari.

Pak, mari kita makan seadanya.
Ya. Maklum, kita di sini nih cuma berdua. Ayo sini. Jadi masalah.
Masakannya sudah pasti tidak seenak seperti di rumah yang.
Ada perempuannya. Eh, Red, bantu yang kecil, ayo. Bantu, bantu. Ayo, Jang, dimakan, Jang. Nah. Ayo, ih. Ayo, Pak. Enggak. Salap. Selama lebih dari 3
Tahun saya mengemis. Karena rumah dan harta saya.
Dimakan api di kampung. Baru hari ini saya diperlakukan.
Lakukan sebagai seorang manusia.
Ya, Bapak memang seorang manusia. Jadi sudah sewajarnya.
Kalau Bapak diperlakukan dengan baik. Saya
Tidak bisa bilang apa-apa. Kalau memang mengemis itu satu-satunya.
Keahlian Bapak. Cuma kalau boleh saya mengingatkan bahwa yang
Memberi itu lebih mulia daripada yang meminta. Peminta tidak bisa.
Disamakan dengan pemberi. Semoga Allah mengangkat derajat Bapak supaya.

Semuanya, Pak. Permisi. Ya, boleh. Sama gulanya sekalian. Hah? Yuk. Selamat pagi, Pak Pur. Selamat pagi. Wah, masih hebat saja nih, Pak Pur. Ya, biar umur sudah hampir maghrib, semangat.
Harus tetap tinggi, begitu kan? Pasti mau beli kopi buat menemani Pak Pur ngetik, ya kan? Iya.
Bakal ngusir ngantuk. Oh ya, kopinya 5 bungkus sama gulanya sekilo, Kang. 5 bungkus sama gula sekilo, apa cukup? Saya dengar.
Kabar tiap hari di rumah Pak Pur tidak pernah kosong dari tamu-tamu yang datang minta macam-macam.
Nasihat. Iya, Pak. Iya, paling-paling yang sering datang Pak Kades, Pak Sanusi, Bu Guru Imas. Itu juga bukan.
Lantaran saya tukang memberi nasihat, tapi kebetulan banyak buku menarik di rumah saya.
Bagaimana usaha ngewarung begini? Cukup menarik? Usahanya sih menarik, Pak. Tapi hasilnya cuma bisa pas-pasan.
Untuk makan, tidak bisa menambah penghasilan. Itu dia, Pak. Saya heran. Kok orang lain bisa cepat kaya.
Sedangkan saya tidak. Ya, begini, Kurdi. Orang bisa kaya ada tiga penyebabnya. Pertama, kalau dia mewarisi
Harta dari almarhum orang tuanya. Wah, waktu orang saya tua meninggal, Pak, tidak meninggalkan apa-apa.
Buat kami anak-anaknya. Bahkan meninggalkan hutang di klinik tempat beliau dirawat selama sebulan penuh.
Kedua, kalau dia menikah dengan orang kaya.
Istri saya bukan apa-apa, Pak. Bahkan saya berkewajiban menanggung mertua saya.
Iya, ya. Mewarisi dan menikahi orang kaya itu semata-mata kena kemujuran.
Tapi ingat, menikah dengan orang kaya semata-mata karena kekayaannya, itu adalah tindakan yang tidak
Terpuji sama sekali. Dan yang paling terhormat ialah kalau kita mendapatkan uang dengan berusaha dan bekerja secara terhormat. Begitu kan, Pak?
Persis, Rit. Untuk mendapatkan uang, tidak cuma diperlukan bekerja dan berusaha.
Tapi juga keahlian.
Nah, untuk mendapatkan keahlian ini perlu ketekunan, ketabahan untuk menghadapi berbagai
Kesulitan. Makanya hanya sedikit orang yang bisa menempuh jalan ini. Pak Pur, nanti dulu. Apakah
Uang bisa menjamin kebahagiaan kita, Pak? Tidak. Tapi hidup tanpa uang bisa mendatangkan malapetaka.
Kapan-kapan saya datang.
Untuk minta.
untuk m sob web
Saya sendiri tidak kaya.
Apa maksud Bapak dengan mutu kehidupan itu, Pak?
Dalam hidup ini.
Kita semua punya tiga hal yang utama yang harus kita miliki.
Sandang, pangan, papan, atau tempat tinggal.
Tapi mutu sandang antara petani dengan direktur bank.